Loh, kamu itu bagaimana toh, Ger?
Sudah malam kok bayimu dibawa keluar.
Bukan begitu, Mbok. Tadi Nawangsi nangis terus di dalam.
Makanya aku bawa keluar.
Ya mungkin dia kangen sama biungnya, Mbok.
Perempuan tidak tanggung jawab.
Tega dia meninggalkan bayinya yang masih butuh susu.
Nawangwulan, sang bidadari terkutuk.
Aku telah menunggu.
Perkenalkan, aku Gendeng Permoni.
Aku selalu berada di antara kehidupan dan kematian.
Aku bisa saja mengangkat kutukanmu itu, Nawang Wulan.
Semua luka-lukamu itu akan bersih, akan hilang.
Dan kamu akan berubah menjadi cantik kembali.
Asalkan kau mau mengabdi padaku.
Kecuplah tanganku ini.
Dan akhiri semua penderitaan.
Dan bergabunglah denganku.
Maaf, aku tidak bisa.
Berikan bunga bidadari milikmu itu, Nawang Wulan.
Karena aku tahu kamu telah menyimpannya.
untuk membuatku pdf

Yang masih butuh susu. Sudahlah, Mbok. Mbok kan tidak tahu apa yang sebenarnya terjadi.
Iya, terserah kamu saja, Nger.
Yang penting cepet kamu bawa Nawangsi ke dalam yo.
Putriku, lihat, ada bulan di sana.
Biungmu pasti tersenyum melihatmu.
Seperti bau bangkai ikan.
Putriku, sudah dulu ya. Sekarang kita masuk.
Besok baru kita lanjutkan. Kita lihat Biung di bulan sana.
Bagaimana mungkin aku kembali dengan keadaan seperti ini?
Dinda, Kanda berjanji.
Kanda akan selalu menjagamu.
Dan membuat kamu selalu bahagia selamanya.
Seorang pahlawan hebat.
Yang menolong sang bidadari yang lemah.
Karena kehilangan selendangnya.
Menerima aku. Tidak ada yang mau menerima keadaanku yang seperti ini.
Ke mana lagi harus aku pergi?
Aku memohon ampunanmu.
Aku memohon belas kasihmu.
Pada ganasnya gelombang.
Pada tajamnya karang.
Aku meminta keadilan.
Duh Gusti Kang Murbeng Jagat.
Mohon terimalah jasad hambamu ini.
Kenapa lama sekali?
Kalian tidak menjengukku.
Sedang curiga kepada kami.